Pada tanggal 29 April 2015,
Bank Indonesia meluncurkan buku Laporan Perekonomian Indonesia tahun 2014.
Dalam publikasi rutin tahunan tersebut,
BI memuat secara komprehensif dinamika perekonomian nasional.
Serta menyampaikan sejumlah pelajaran yang bisa menjadi acuan dalam menyikapi perekonomian ke depan.
Peluncuran laporan tersebut turut dihadiri sejumlah pengamat ekonomi dan pejabat negara.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo menyampaikan.
Perlunya memperkokoh stabilitas serta mempercepat reformasi struktural.
Untuk memperkuat fundamental ekonomi Indonesia.
Yang juga menjadi tema buku Laporan Perekonomian Indonesia tahun 2014.
Namun demikian, berbagai prospek positif tersebut.
Tidak serta-merta dapat kita raih dengan mudah.
Karena beberapa resiko dan tantangan ke depan masih mengemuka.
Kondisi ekonomi global ke depan masih syarat akan ketidakpastian.
Menimbang keseluruhan konstelasi ekonomi global dan domestik tersebut,
Mencaratkan kebijakan moneter yang konsisten berorientasi pada stabilitas.
Dan kebijakan reformasi struktural yang tegas.
Untuk meningkatkan kapasitas dan daya saing di sisi produksi.
Sehingga kita berharap perekonomian kita ke depan mampu tumbuh tinggi berkesinambungan.
Dari kekuatan yang tidak artifisial.
Disebutkan, tantangan perekonomian saat ini tak hanya datang dari dampak pemulihan ekonomi global yang berjalan lambat.
Ekonomi Indonesia masih dihadapkan dengan berlanjutnya tantangan yang bersifat struktural.
Seperti lemahnya ketahanan pangan dan energi.
Menurunnya daya saing dan inovasi.
Serta sumber pembiayaan jangka panjang yang masih terbatas.
Pertumbuhan ekonomi yang berkesinambungan sangat bergantung pada ketersediaan lingkungan pendukung.
Ke depan, prospek perekonomian Indonesia masih bergantung pada tingkat kecepatan implementasi kebijakan reformasi struktural.
Baik yang ditempuh oleh Bank Indonesia maupun oleh pemerintah seperti yang telah tertuang.
Dalam Rencana Pembangunan Jangka Menengah Nasional di tahun 2015 hingga 2019.